Tapi agak kurang komunikatif saya dengan ahli Margarito ini karena ketutupan sama tiang ini, sama mimbar ini.
Saudara ahli, kita sama-sama tahu adanya putusan MK nomor
Kemudian kita juga sama-sama tahu ada undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu secara tegas dinyatakan seorang hakim apabila ada benturan kepentingan harus mengundurkan diri.
Kemudian terkait dengan undang-undang dan dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu juga disebutkan bahwa.
Adalah hakim sebagaimana dimaksud di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Kemudian Ketua Mahkamah Konstitusi pada waktu itu tidak mengundurkan diri.
Sehingga lahirlah putusan nomor 90.
Berarti putusan MK 90 itu selain melanggar undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Kental sekali dengan nepotisme.
Bahkan di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu disebutkan.
Akibatnya bisa berakibat batal demi hukum.
Sehingga tidak perlu dibatalkan.
Berdasarkan putusan MK yang itu tadi.
Mendaftarlah pasangan calon nomor satu.
Yaitu Prabowo dan Gibran.
Itu belum ada perubahan atas PKPU.
Masih menggunakan PKPU sebelumnya yang kalau dilihat dari PKPU itu tidak memenuhi syarat.
Yang namanya perubahan atau mengundangkan PKPU.
Itu harus dengan persetujuan DPR.
Dalam hal ini Komisi 2 DPR RI.
Itu prosedur itu belum, tidak dilaksanakan.
Tapi mendaftarlah pasangan ini.
Kalau saya kaitkan dengan pernyataan dari Yang Mulia Hakim.
Bahwa negara kita adalah negara hukum yang berdasarkan Pancasila.
Apakah saudara menganggap pendaftaran ini sah?
Atau tidak boleh didiskualifikasi dengan berbagai alasan yuridis yang.
Dan kita sering sekali berdiskusi.
Bahkan berdebat di berbagai stasiun televisi.
Saya agak meragukan terkadang dengan pernyataan-pernyataan saudara ini.
Yang terkadang tidak konsisten.
Pada tanggal 5 Maret 2025.
Berapa hari kemudian tanggal 22 April 2000.
Pelaksanaan pemilu kali ini jauh lebih buruk dari pemilu-pemilu sebelumnya.
Bahkan lebih buruk dari pemilu di era Orde Baru.
Ini salah satu pernyataan-pernyataan.
Saudara yang sering bertolak belakang ya.
Tanggalnya agak 22 April 2024 atau Maret yang terakhir.
Pertama di Maret 2024 mengatakan Pilpres 2024 sama dengan Pilpres 2024.
2019 dia mengatakan bahwa pelaksanaan pemilu kali ini jauh lebih buruk dari pemilu sebelumnya.
Bahkan lebih buruk dari pemilu.
Bahwa pemilu sekarang ini masih jauh lebih buruk.
Sementara dari saya cukup ya Allah.